Masuki hari pertama libur panjang dimanfaatkan wisatawan untuk mendatangi tempat wisata yang ada di Bandung.
Kota Bandung yang merupakan kota wisata selalu menarik wisatawan, khususnya ketika libur panjang.
Begitupun dengan libur panjang yang berlangsung dari 28 Oktober hari ini hingga 1 November nanti.
Bandung sudah mulai didatangi wisatawan.
Dari pantauan pada Rabu pagi, wisatawan sudah berkumpul di pintu masuk salah satu wisata yang ada di Lembang.
Bahkan saat pintu gerbang wisata dibuka, pengunjung pun harus antri panjang untuk memasuki tempat wisata.
Namun di pusat kota Bandung pada Rabu siang, tempat wisata yang ada di area publik seperti alun-alun dan Jalan Asia Afrika masih nampak sepi pengunjung.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini aktivitas wisata di Kota Kembang Bandung, Jawa Barat,
Kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Mita.
Handayani. Selamat sore.
Mita, lokasi mana saja di Kota Bandung yang menjadi favorit warga untuk mengisi libur panjang kali ini?
Ya, selamat sore.
Berbicara tentang libur panjang, ini menjadi Bandung memang selalu jadi salah satu favorit para wisatawan untuk datang ke Kota Bandung.
Karena memang di Bandung banyak sekali tempat wisatanya.
Tadi siang kami sempat berkeliling di keramaian.
Maksud kami di pusat kota Bandung, seperti di Jalan Asia Afrika, lalu ke Braga, alun-alun, dan daerah Pasar Baru seperti itu.
Namun yang menarik bagi saya, justru ketika saya datang ke sana, ini tidak terjadi keramaian sama sekali.
Seperti libur panjang yang terjadi di Kota Bandung.
Biasanya di kota Bandung itu sangat padat sekali, misalnya di Asia Afrika karena di sana banyak cosplay, cosplay hantu atau cosplay superhero seperti itu.
Namun tadi di sana yang terlihat hanya orang-orang yang berjalan kaki saja sambil mengabadikan foto seperti itu di sana.
Nah, berbeda halnya untuk di kawasan Lembang di Kabupaten Bandung Barat ini, di sana sudah banyak sekali, bahkan dari pagi itu sudah banyak para wisatawan yang datang ke sana.
Bahkan mobil atau kendaraan roda 4 saja sudah mengantre untuk memasuki kawasan wisata di sana.
Ya, Mita, untuk tetap menerapkan
Protokol kesehatan mengantisipasi adanya lonjakan jumlah wisatawan yang berdatangan begitu.
Apa yang dilakukan? Apakah ada aturan tertentu yang diterapkan kepada para pengunjung tempat wisata?
Ya, baik. Untuk protokol kesehatan sendiri, untuk saya mengambil untuk di Kota Bandung, untuk menghindari kenaikan jumlah COVID-19.
Kasus COVID-19, pemerintah Kota Bandung, Dinas Kesehatan Kota Bandung, ini sudah bekerja sama dengan Dinas Perhubungan.
Untuk melakukan atau mengadakan pos seperti itu di Terminal Cicaheum dan juga Terminal Leuwi Panjang.
Di sana para wisatawan yang datang dari luar kota itu nanti akan dirapid test apabila suhu mereka berada di 38 derajat Celcius lebih seperti itu.
Dan untuk mengetahui bagaimana protokol kesehatan di salah satu tempat wisata, saat ini sudah bersama saya Teh Triana.
Ini adalah Head of Studio Bandung.
Ya, Ibu Triana bisa disampaikan untuk protokol kesehatan seperti apa sih yang diterapkan di Trans Studio Bandung untuk mencegah penularan COVID-19?
Pertama-tama tentunya seluruh pengunjung harus dicek suhu badannya dulu, kemudian harus melakukan pembersihan tangan dan sebagainya.
Di luar itu kemudian dari kita sendiri juga terkait wahana sudah pasti kita semprot dengan desinfektan.
Dan juga kita atur jaga jarak. Pertama adalah jaga jarak di wahananya sendiri.
Jadi setiap pengunjung ada jedanya dengan pengunjung yang lainnya.
Jadi kursi itu kemudian kita batasi menjadi setengah kapasitas untuk kapasitas di wahananya sendiri.
Begitupun ketika menyaksikan show, di area show pun di amphitheater, bangku-bangkunya kita batasi bagian mana yang memang boleh diduduki, mana yang enggak.
Dan juga termasuk di area sepanjang area Timpak ketika menyaksikan parade.
Biasanya pengunjung duduk di bawah ketika menyaksikan parade itu.
Tapi untuk mengontrol.